Ketua Umum DPP Partai Golkar Airlangga Hartarto mengatakan
Partai Golkar akan melakukan kampanye secara positif dan objektif.
Berbasis data pada masa kampanye.
Usai membuka seminar kebangsaan fraksi Partai Golkar di Parlemen.
Erlangga mengatakan Partai Golkar mendukung pasangan calon nomor 1.
Jokowi Maruf Amin sebagai petahana.
Presiden Jokowi punya kinerja yang bisa dilihat dan diukur.
Partai Golkar akan menggunakan capaian-capaian pemerintah.
Presiden Jokowi dalam berkampanye. Airlangga menyebut acara-acara besar.
Seperti Asian Games, Asian Para Games, sampai pertemuan IMF dan Bank Dunia di Bali.
Baru saja selesai bisa dijadikan materi kampanye positif dari Partai Golkar.
Yang namanya campaign kan nggak bisa dibatasi.
Ada yang positif, ada yang negatif.
Nah, tentu kalau bagi partai, bagi yang di seberang itu karena yang dilawan kan.
Jadi incumbent tentu mempunyai track record dan kinerja yang bisa dilihat.
Nah, tentunya yang lain kalau Partai Golkar karena partai mendukung.
Pak Presiden Jokowi dan Pak Ma'ruf Amin, jelas kita akan menonjolkan.
Sisi-sisi positif secara objektif.
Karena objektif itu berbasis data.
Dan kami mengingatkan bahwa pemilu ini adalah merupakan bagian daripada
Untuk mensejahterakan masyarakat.
Jadi harapannya tentu sesudah 17 April nanti kan pemerintah juga masih berlangsung.
Sampai 1 Oktober.
Dan harapannya apa yang sudah dicapai dengan berbagai kegiatan.
Apakah Asian Games, Para Games, dan IMF World Bank yang Indonesia mendapatkan.
Posisi baik di mata global atau di dunia.
Ini tentu harus dipertahankan.
Sementara itu Wakil Presiden Jusuf Kalla mengatakan kampanye negatif.
Kampanye ini dianggap tidak melanggar aturan karena dilakukan dengan mencari.
Biasanya cara ini sulit dihindari karena mengungkapkan fakta-fakta.
JK mengatakan selama kampanye negatif mengungkap fakta, tidak ada aturan.
Penyelenggara pemilu yang dilanggar. Hal ini berbeda dengan kampanye hitam.
Atau black campaign yang dilakukan dengan memfitnah lawan.
Untuk itu Kalla mengatakan masing-masing kandidat yang mengikuti.
Pemilu harus menjaga tindakannya.
Isu kampanye negatif ini mencuat setelah Presiden PKS Sohibul Iman.
Menyatakan kampanye negatif boleh saja dilakukan oleh para caleg.
Ia beralasan kampanye negatif diperlukan publik untuk mengetahui kelemahan.
Para caleg dan juga lawan politik tentunya.
Sementara yang tidak boleh dilakukan adalah kampanye hitam.
Kan kampanye itu ada tiga macam.
Kampanye yang positif artinya mengemukakan programnya dan kampanye negatif.
Mencari kesalahannya, mengungkapkan kesalahannya lawan.
Kemudian kabupaten hitam, itu yang bikin fitnah.
Kalau kampanye positif tentu bagus.
Kampanye negatif kadang-kadang susah dihindari.
Karena selama dia mengungkapkan fakta.
Di mana di dunia ini kampanye yang mengemukakan.
Bukan kampanye sebenarnya, kesalahan orang itu kadang-kadang susah dihindari.
Persen.
Atau you bikin kesalahan.
Di mana-mana itu memang.
Tapi jangan diinstruksikan.
Tapi bahwa itu tidak melanggar apa-apa.
Walaupun jangan katakan negatif.
Mengemukakan kekeliruan lawan juga sesuatu yang biasa-biasa saja.
Menanggapi PKS yang mengizinkan.
menginginkan kader yang melakukan kampanye negatif
Ketua Bawaslu Aban mengajak para tokoh-tokoh politik.
Untuk melakukan kampanye yang sejuk.
Ketua Bawaslu mengingatkan para peserta pemilu.
Dilarang melakukan black campaign atau fitnah yang tidak punya bukti.
Tentu harapan kami ya di masa-masa kampanye ini.
Seluruh tokoh-tokoh politik untuk bisa menyejukkan situasi kampanye.
Jadi kalau persoalan nanti negatif campaign atau black campaign.
Tentu harus lihat.
Per kasuistisnya.
Ya kan? Jadi apakah itu black campaign atau itu negatif campaign?
Tentu harus lihat apa yang diucapkan kasusnya.
Ya, bukan.
Bukan, bukan, bukan.
Kami harus melihat dulu kayak apa itu kan.
Apakah itu masuk bisa juga negatif campaign.
Itu black campaign itu berapa sama itu kan.
Tinggal nanti lihat kasusnya seperti apa.
Tapi dalam hal ini negatif campaign kan juga ada sanksinya. Ya, apakah nanti rumusannya di pasal

Bahwa peserta pelaksana kampanye kan dilarang.
Melakukan memfitnah dan sebagainya itu.
Apakah itu nanti masuk fitnah atau enggak?
Jadi lihat kasusnya ya.
Sebenarnya asal muasal kontroversi ini datang dari Presiden PKS Sohibul Iman.
Yang memperbolehkan para kadernya untuk melakukan kampanye negatif.
Menurut Soebul, selain meluncurkan kampanye positif,
Kampanye negatif pun sebenarnya sah-sah saja.
Hal tersebut disampaikannya dalam pidato sambutan.
Kepada kader PKS saat konsolidasi nasional pemenangan pemilu.
Di Depok, Jawa Barat pada Senin lalu.
Juga dibutuhkan adanya negatif campaign.
Ya itu sekitar 20% lah.
Ini adalah kita mengungkapkan kelemahan.
Yang dimiliki oleh lawan, tetapi faktanya ada.
Misalnya lawan kita pernah korupsi.
Dia tentu berusaha menutup-nutupi seolah tidak pernah korupsi.
Kita bongkar itu dengan data faktanya.
Bahwa dia pernah terlibat korupsi dan sudah ditahan.
Sekian itu kan fakta.
Itu yang disebut negatif campaign.
Kita berikan kesempatan itu.
Tapi kita zero toleran terhadap black campaign atau fitnah.
Kejelekan lawan tapi tidak ada faktanya.
Tidak ada datanya.
Itu yang kita sebut sebagai black campaign.
Atas pidato itu, kritikan datang dari koalisi Jokowi Maruf.
Lewat Wakil Ketua Tim Kampanye Joni Plate.
Kubu petahana menganggap kampanye negatif.
Kendati diperbolehkan oleh peraturan perundangan.
Namun kampanye negatif tidak layak untuk kualitas.
Apa yang menjadi program?
Rakyat butuh sosialisasi program.
Jangan sampai pemilu kita diisi dengan apa?
Ada lagi yang menyetujui negatif campaign.
Undang-undang boleh negatif campaign.
Tapi tidak layak untuk kualitas demokrasi.
Jadi jangan mengurus.
Lalu menghambat Videotron.
Itu nggak benar.
Oke, panorama ruang publik sudah dipenuhi oleh
Keriuhan perang narasi dan intrik politik.
Tidak jarang tingkah laku elit yang bertarung.
Ini kalau petinju zaman dulu ya.
Atau yang kalau zaman now-nya mungkin seperti.
Pertarungan antara Khabib versus McGregor.
Juga berimbas pada polarisasi.
Dan friksi di level masyarakat bawah.
Yang terbaru muncul kontroversi tentang.
Menggunakan kampanye negatif dalam politik kontestasi.
Tentu ada pro dan kontra.
Pertanyaan publiknya apakah
Kampanye negatif itu.
Atau haram dalam politik demokrasi kita?
Apa dampaknya bagi kualitas demokrasi kita?
Kami akan membahasnya bersama.
Ini bukan komisi fatwa yang menentukan.
Halal dan haram, tapi para politisi kita.
Yang akan berbagi perspektif mengenai hal ini.
Ada Bang Nasir Jamil, politikus PKS.
Dan juga tim pemenangan Prabowo Sandi.
Terima kasih Bang Nasir sudah datang.
Kemudian ada Kiai Maman Imanul Haq.
Politikus PKB yang juga.
Jokowi Maruf Amin. Terima kasih.
Oke, kita akan tanya ini.
Bukan Komisi Fatwa MUI.
Jadi nggak ada halal-halal. Tapi saya mau minta.
Perspektif politiknya dari bapak-bapak berdua.
Sebelum saya mau minta perspektifnya.
Kiai Maman dulu lah tentang hal ini. Tapi kita
Putarkan dulu, kita ingatkan kembali.
Memori publik tentang apa sih yang dikatakan.
Presiden PKS tentang kampanye negatif?
Yuk sekali lagi kita lihat.
Juga dibutuhkan adanya.
Ya, saya kuantifisir.
Kita mengungkapkan kelemahan.
Yang dimiliki oleh.
Lawan, tetapi faktanya ada.
Misalnya lawan kita pernah.
Korupsi. Ya, dia tentu berusaha.
Menutup-nutupi seolah tidak pernah korupsi.
Kita bongkar itu dengan.
Bahwa dia pernah terlibat korupsi.
Dan sudah ditahan sekian, itu kan fakta.
Itu yang disebut negatif campaign.
Kita berikan kesempatan itu. Tapi
Kita zero toleran terhadap.
Black campaign atau fitnah.
Kejelekan lawan tapi.
Tidak ada faktanya, tidak ada datanya.
Itu yang kita sebut sebagai black campaign.
Kalau nggak mau disebut halam.
Haram lagi, haram atau halal.
Ini boleh atau tidak sebenarnya?
Kita tahu bahwa istilah.
Negatif campaign ataupun.
Black campaign itu tidak ada dalam undang-undang.
Berbicara tentang mana yang tidak.
Boleh, misalnya hoax, fitnah.
Adu domba, termasuk.
Mempertanyakan dasar negara dan lain sebagainya.
Dari awal tim.
Kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin.
Selalu menegaskan kita.
Masuk di pilpres ini.
Dengan cara-cara yang demokratis.
Nilai-nilai yang positif. Jangan.
Black seperti itu. Jadi.
Menurut saya bukan persoalan boleh atau tidak.
Boleh. Tetapi bukan haram atau halal juga.
Bukan haram atau halal.
Tetapi kita ingin lebih dari itu.
Adalah bagaimana kualitas demokrasi.
Kita itu betul-betul.
Naik dengan cara mengedepankan.
Pertarungan yang argumentatif.
Dan berdasarkan data dan fakta.
Apakah negatif campaign tidak
Tadi pertarungan gagasan.
Ada dua hal ya yang menurut saya.
Jadi bahaya bila negatif campaign.
Ini menjadi modal.
Jadi yang pertama adalah.
Masyarakat kita selalu menganggap sinis.
Ketika ada orang.
Mengemukakan sesuatu yang negatif.
Kalimatnya aja udah negatif.
Sinis itu bisa juga.
Menguntungkan bagi orang yang.
Melontarkannya, tapi juga bisa.
Menguntungkan orang yang
Lihat aja di beberapa pilkada.
Ada orang orang yang jelas-jelas kan.
Dia koruptor, dia tersangka.
Ikut pilkada, menang.
Karena alasannya sederhana.
Kasihan banget ya. Terzolimi gitu. Terzalimi.
Dia pasti dijatuhkan oleh.
Musuh dan lain sebagainya.
Itu poin pertama. Bagaimana
Masyarakat akhirnya menanggapi sinis.
Mereka terjebak kepada apakah ini.
Dizolimi atau tidak.
Yang kedua yang lebih bahaya kalau.
Misalnya negatif campaign ini.
Untuk menghancurkan. Jadi belum.
Apa-apa di dalamnya sudah ada.
Muatan-muatan ingin mendegradasi.
Benar tidaknya. Makanya saya.
Sangat tipis antara negatif dan black gitu.
Makanya saya menarik tadi.
Ketika membilang haram haram tiba-tiba.
Itu kan antara halal dan haram.
Nggak jelas seperti itu. Jadi.
Menurut saya lebih baik kita positif.
Kalaupun memakai negatif campaign.
Sangat dirugikan untuk itu.
Sebelum saya ke Bang Nasir, secara
Itu kan secara substansi ya Kang Maman ya.
Bagaimana dengan anjuran ini?
Anjuran yang kemudian pakailah negatif campaign.
Ini yang kemudian menjadi.
Perbincangan yang kontroversi dianjurkan.
Ini kan antara yang biasanya ada.
Dan timbul secara alamiah gitu.
Politisi kan pasti secara alamiah.
Melakukan negatif campaign. Tapi ini.
Dianjurkan gitu. Kalau kita baca.
Secara menyeluruh pernyataannya.
Pak Sohibul Iman itu sebenarnya kita.
Yang kedua ada.
Kalimat zero tolerance untuk black campaign.
Tetapi seorang pemimpin.
Sekelas Pak Sohibul Iman ini.
Tentu tidak boleh memulai pernyataan.
Yang hari ini jujur aja.
Masyarakat kita hanya baca judul.
Berita, tetapi nggak pernah.
Lihat ke bawahnya.
Utuhnya pernyataan beliau.
Jadi menurut saya ini tidak elok untuk sebuah.
Demokrasi yang berkualitas, menganjurkan.
Negatif campaign oleh seorang pemimpin.
Apalagi pemimpin partai seperti.
PKS yang harus mengedepankan.
Dakwah yang santun, dakwah yang.
Merangkul, tiba-tiba menganjurkan.
Sesuatu yang negatif. Oke, betulkah?
Tidak elok Bang Nasir dijawabnya lebih asik.
Usai jeda berikut saya akan kasih kesempatan untuk.
Pikir-pikir dulu, kami akan kembali usai jeda berikut.
Tidak apa-apa kalau kata Kang Maman.
Tapi tidak elok apa yang kemudian.
Dianjurkan oleh Presiden PKS.
Bang Nasir, kenapa kok?
Sebenarnya ini bukan soal elok atau tidak elok ya.
Bukan soal pantas atau.
Tidak pantas. Ini kan.
Bagaimana kemudian masyarakat diedukasi.
Oleh Presiden PKS Sohibul.
Walaupun memang betul kata Kang Maman.
Bahwa dalam undang-undang itu tidak ada.
Penyebutan yang namanya.
Atau negatif campaign.
Yang ada hanya larangan.
Larangan dan anjuran.
Nah, karena itu soal.
Negatif campaign ini kan kalau.
Kita mau lihat ke belakang.
Sebenarnya kan teman teman di luar partai politik.
Yang mengkampanyekan. Kita ingat.
Misalnya waktu itu jangan pilih politisi busuk.
Itu negatif campaign?
Ya, itu negatif campaign, kampanye negatif.
Cuman sayangnya waktu itu memang teman-teman.
LSM tidak menyebut siapa siapa.
Pembunuhan karakter dan bisa dipidanakan.
Kalau tidak ada bukti yang kuat.
Nah, mereka bahkan waktu itu.
Waktu itu juga disebut oleh teman-teman.
Politisi yang pro dengan koruptor.
Karena perbedaan cara pandang saja.
Akhirnya mereka mengkampanyekan.
Bahwa ada beberapa anggota DPR.
Yang mereka pro koruptor.
Dan jangan dipilih kembali.
Dan nama Anda terpampang di situ. Nama saya termasuk.
Itu negatif atau black campaign menurut anda?
Itu menurut saya itu negatif, itu black campaign sebenarnya.
Tapi kita tidak persoalkan.
Dari mana mereka menuduh saya?
Misalnya sebagai orang yang pro.
Padahal kita cara pandang.
Saya berbeda melihat satu peristiwa.
Jadi apa yang disampaikan oleh.
Sohibul Iman itu.
Sebenarnya kan memberikan.
Edukasi kepada masyarakat.
Bahwa ada positif.
Nah, negatif ini kan artinya dia menyampaikan fakta.
Bukan sesuatu yang dikarang. Ya.
Bukan sesuatu yang.
Adanya pembohongan dan lain sebagainya.
Jadi sesuatu yang.
Fakta itu ya harus diterima.
Tapi memang itu dianjurkan, Bang Nasir.
Sebenarnya kan mungkin ya redaksi media.
Beda-beda dalam menyampaikan ini.
Sebenarnya tidak ada semacam anjuran.
Nah, ini kan boleh.
Ya, sesuatu yang dibolehkan.
Kalau dalam bahasa agama mubah namanya.
Ngubah gitu. Itu yang saya tunggu dari tadi tuh.
Artinya kalau misalnya dia tidak lakukan.
Juga tidak apa-apa.
Dia lakukan juga tidak apa-apa gitu. Jadi.
Jadi silahkan asal dia memiliki data yang kuat.
Sebenarnya juga di sini.
Satu penting ya.
Sebenarnya memang negatif campaign ini.
Lebih baik juga sebenarnya.
Dilakukan oleh teman-teman di luar partai politik.
Mereka mengkampanyekan dalam bentuk negatif.
Kepada calon-calon legislatif kah?
Yang kemudian mereka lihat.
Jejak rekamnya itu bermasalah.
Mereka sampaikan di beberapa negara, di beberapa negara.
Itu mereka tampilkan.
Ya, jejak rekam.
Seorang kandidat itu di tempat-tempat umum.
Ya, selebaran-selebaran mereka tampilkan.
Itu menurut Anda itu negatif campaign?
Itu negatif campaign.
Dan itu sehat buat demokrasi.
Iya, sehingga masyarakat bisa menilai, memilih dan memilah. Sehingga kemudian.
Mereka tidak kemudian.
Seperti memilih kucing dalam karung gitu.
Selama ini kan masyarakat seperti itu.
Tidak seperti yang mereka harapkan.
Nah, ini kan semacam edukasi.
Menurut kami ini bentuk pembelajaran.
Politik kepada masyarakat.
Karena kita sadar bahwa masyarakat kita kan.
Sebahagian besar itu kan irasional.
Nah, karena kita harus memberikan edukasi pelan-pelan.
Pelan-pelan memang ini.
Memang itu tidak bisa kemudian seperti orang main sulap.
Kemudian apa yang ingin kita inginkan.
Jadi mudah-mudahan saja.
Kemudian ini bisa menjadi sebuah pembelajaran baik.
Ini kan karena sohibul iman aja.
Menyampaikan kemudian jadi ribut.
Mungkin kalau kemudian bukan Sohibul.
Mungkin nggak ribut-ribut seperti ini gitu loh.
Tadi kalau dikatakan oleh Bang Nasir.
Mayoritas pemilihnya masih irasional tadi.
Dengan negatif campaign yang kemudian dinarasikan.
Dampak baiknya akan terwujud nggak?
Seperti tadi yang dicita-citakan dan dinarasikan.
Oleh Bang Nasir.
Kalau saya justru khawatir.
Diedukasi dengan kalimat.
Negatif campaign itu menjadi cerdas.
Untuk memilih, malah terjadi konflik.
Mereka menganggap di satu sisi.
Ini adalah bentuk pembulian.
Ini ada bentuk penzaliman.
Lalu diarahkan kepada sesuatu yang justru.
Merugikan kedua belah pihak.
Ya, baik yang melakukan black campaign.
Atau menjadi si objek itu sendiri.
Makanya ada perubahan, Bang Nasir.
Saya 2014 terpilih menjadi anggota DPR RI.
Diusung oleh teman-teman NGO.
Sebagai caleg bersih Indonesia.
Sebelumnya mereka bikin.
Lalu diskusilah teman-teman NGO.
Nggak terlalu respon.
Terhadap kalimat negatif.
Caleg kotor, caleg korup dan sebagainya.
Lebih baik kita memilih yang baik.
Lebih baik kita memilih caleg yang bersih.
Untuk ditempatkan di Senayan dan sebagainya.
Maka muncullah dari sekitar.
Berapa ribu caleg yang dipilih oleh teman-teman.
Termasuk ICW, Walhi dan sebagainya.
Itu saya dari PKB.
Dan ada satu teman dari PDIP.
Dari Dapil Sumut.
Kalau kita bicara mengenai dampak positif.
Tadi seperti yang dikatakan Bang Nasir.
Pendidikan politik bagi elit dan juga bagi publik ini.
Ini penting terkait dengan negatif campaign.
Tapi Anda lihat seberapa siap.
Di level-level daerah para.
Dan juga level masyarakat.
Yang memegang gadget setiap hari, yang mengetweet.
Yang memposting Instagram.
Bisa nggak dengan mudah?
Atau sudah paham?
Sudah sehat belum membedakan?
Mana negatif, mana black campaign.
Itu dia, itu yang perlu waktu.
Untuk melakukan edukasi di masyarakat.
Dengan negatif campaign.
Kalau kita ngomong soal negatif campaign.
Sebenarnya kita betul-betul.
Harus bisa ada data yang akurat.
Ada fakta yang bisa dipertanggungjawabkan. Ja.
Ya, harus begitu, Kang.
Makanya kalau kemudian.
Seseorang tidak punya referensi yang kuat.
Maka dia nggak boleh, nggak boleh.
Terhadap misalnya hoax ya.
Yang bukan fakta.
Itu nggak boleh, nggak dibenarkan.
Karena itu akan merusak brotherhood.
Persaudaraan antar sesama politisi.
Dengan partai politik dan lain sebagainya.
Padahal kita ingin kemudian membangun politik.
Yang ada syarat dengan brotherhood tadi.
Elit politiknya yang menggunakan ini kan.
Anjurannya kalau quote unquote kita sih menyebutnya.
Untuk para elit kan menggunakan.
Negatif campaign dalam berpolitik.
Kalau tadi Anda katakan publik masih jauh lah.
Membedakan bagaimana black campaign.
Dan negatif campaign.
Yang menggunakan narasi itu untuk dalam pemilu ini.
Ya itu tadi saya katakan.
Bahwa kan kita sudah sejak apa namanya sejak.
Rezim Orde Baru tumbang.
Kemudian kita sekarang di era reformasi.
Ya, artinya ini sudah menjadi cukup bagi kita.
Untuk belajar tentang demokrasi.
Bagaimana kemudian kita.
Menyampaikan narasi kita di tengah masyarakat gitu ya.
Kita harus menyampaikan sesuatu.
Yang santun. Jadi ketika kita
Kemudian menyampaikan sesuatu fakta.
Dan itu kemudian dinilai.
Sebagai sesuatu kampanye negatif.
Itu tidak kemudian.
Dengan kata-kata yang penuh dengan kata-kata ya katakanlah.
Yang kemudian itu tidak sesuai dengan.
Adat ketimuran gitu loh. Jadi itu yang harus.
Bagaimana kemudian mengidentifikasi atau membuat.
Ya itu, itulah dibutuhkan. Mana yang negatif campaign
Termasuk ini Bang Nasir.
Yang harus kita garis bawahi.
Publik tahu nggak ya seorang politisi.
Itu membuat negatif campaign seperti itu.
Tiba-tiba mengacu kepada hal.
Yang bersifat personal.
Untuk salah satu itu.
Istri. Misalnya ya.
Lalu tiba-tiba diolah.
Oleh lawan kampanye.
Kampanye apa lawan politiknya bahwa Enggak, contohnya Bang Nasir. PKS?
Para kiai juga banyak. Iya, oke. Kok PKS. Nah, tiba-tiba.
Tiba-tiba itu diolah.
Jadi semacam negatif campaign.
Bahkan akhirnya black campaign soal.
Pemborosan anggaran. Bayangkanlah.
Padahal itu fakta.
Ini juga negatif campaign juga ini.
Halal dan haram bagaimana kemudian kita mengidentifikasi.
Ini supaya demokrasi ruang publik.
Kita itu tetap sehat meskipun ada.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Kita tidak bicara mengenai.
Satu, dua, atau tiga, atau empat tadi.
Memang Kang Maman ini udah.
Kita bicara negatif campaign yang menghiasi ranah publik.
Tadi saya menarik apa yang dikatakan Kang Maman.
Ini kan secara tidak langsung Kang Maman mengkritik, bukan.
Bukan secara tidak langsung.
Secara langsung mengkritik Presiden PKS.
Dengan menganjurkan itu seperti.
Memberi penanaman di alam bawah sadar.
Bahwa hal yang negatif itu memang boleh gitu.
Bagaimana kemudian Bang Nasir?
Para kader di bawah itu bisa menerjemahkan.
Negatif campaign ini menjadi.
Sesuatu yang positif dan sehat gitu.
Ya, contoh ke dalam bahasa agama itu.
Ada amar ma'ruf nahi mungkar.
Amar ma'ruf menunjuk kepada yang baik.
Mencegah kepada yang mungkar.
Jadi masyarakat juga harus dikasih tahu.
Ini yang ma'ruf, ini yang mungkar gitu loh.
Ini sesuatu yang mungkar, sesuatu yang ditolak.
Sesuatu yang tidak bisa diterima oleh akal sehat orang.
Nah, ini dia.
Ada sesuatu yang ma'ruf yang dikenal oleh orang.
Yang disukai oleh orang.
Jadi agamanya sebenarnya sudah begitu.
Nahi mungkar aja, nggak ada. Dua-dua.
Nah, begitu juga kampanye harus positif.
Negatif itu artinya bagaimana memperlihatkan fakta.
Ya misalnya ya ada seseorang.
Ya, ketika dia mencalonkan presiden.
Dia berjanji akan ya menjadikan.
Dolar, 1 dolar itu 10.000 rupiah misalnya.
Tapi setelah hampir 5 tahun jadi presiden.
Dolar justru sampai 15.000 lebih.
Itu kalau kita sampaikan itu.
Kecuali kita katakan.
Itu namanya black campaign.
Itu hoax, itu pembunuhan karakter.
Atau misalnya Prabowo terkait dengan jaringan ISIS.
Nah, itu juga black campaign.
Itu perbohongan publik.
Nah, oleh karena itu memang yang kita sampaikan itu data.
Jadi agama saya sudah menyatakan demikian.
Jadi sesuatu yang sebenarnya.
Sesuatu yang sebenarnya nggak perlu dipersoalkan.
Bagaimana memang kita merumuskan kepada masyarakat.
Sehingga kemudian masyarakat bisa.
Nah, di sini saya katakan bahwa seorang politisi.
Memiliki data yang kuat.
Kalau dia ragu, tidak punya kemampuan, jangan.
Jangan lakukan itu.
Karena itu nanti bisa menyerempet ke hoax.
Dan juga bisa menyerempet ke black campaign.
Saya mau tanya koalisi Pak Prabowo dulu.
Pak Prabowo sendiri pernah nggak sih mengalami
Apa yang kemudian disebut.
Perbedaan Betty tadi, beda-beda tipis.
Kalau kata Kang Maman, antara negatif campaign.
Kemudian akhirnya digoreng goreng goreng goreng.
Jadi akhirnya black campaign gitu. Pernah nggak sih dalam
Kalau namanya penggorengan.
Misalnya seseorang membawakan isu.
Sampai ke sono itu bisa berubah.
Redaksinya itu bisa berubah.
Nah, di situlah kemudian ada konsep.
Kalau dalam ajaran agama itu ada tabayun namanya.
Informasi yang hadir.
Jadi memang semua kandidat mengalami ini.
Ya, apalagi kandidat calon presiden.
Pasti mengalami ini.
Makanya memang ketika Sohibul Iman.
Menyampaikan itu supaya ada edukasi.
Kepada para calon legislatif.
Perintah kemudian lengkap dengan edukasinya.
Misalnya yang tadi.
Anjuran dengan lengkap dengan edukasi atau di koalisi misalnya.
Presiden PKS Sohilbon menyampaikan seperti itu.
Ya tinggal calegnya.
Calegnya misalnya ya mau atau tidak.
Kalau dia tidak mau juga tidak apa-apa. Gitu.
Kalau dia mau.
Dia harus mencari data.
Dia harus riset gitu misalnya.
Riset media atau riset berita dan sebagainya.
Terkait dengan pemberitaan itu.
Walaupun sebenarnya ya itu tidak mudah dilakukan.
Sebenarnya KPU juga sudah melakukan negatif campaign.
Memberikan tanda kepada caleg.
Itu kan negatif campaign itu.
Dan itu sah? Sah itu. Sah tapi negatif campaign.
Orang kan sedang berpikir sekarang bagaimana caranya.
Masyarakat di TPS atau masyarakat.
Tahu bahwa caleg ini adalah mantan napi tipikor.
Walaupun Mahkamah Agung membolehkannya.
Tapi kemudian KPU sedang mencari jalan.
Bagaimana melakukan ini.
Kang Maman, dengan.
Kalau Bang Nasir tadi bilangnya bukan menganjurkan.
Tapi membolehkan saja ya.
Tapi sebagian orang juga bilang menganjurkan.
Itu kan banyak interpretasinya ya.
Dengan ini menurut Anda panorama ruang publik.
Perdebatan, narasi, adu gagasan.
Adu pertarungan politiknya.
Akan ramai dengan hal-hal negatif nggak?
Ya, itu yang membuat saya kadang-kadang.
Elit-elit kita tidak bisa untuk
Menyaring kalimat-kalimat yang
Betul-betul membuat demokrasi ini lebih maju.
Jadi saya ingin melanjutkan.
Kata-katanya Bang Nasir.
Bahwa betul amar ma'ruf itu.
Dianjurkan, tapi harus dengan cara.
Yang ma'ruf. Oh ya. Bukan amar ma'ruf.
Dengan cara yang mungkin.
Coba kasih contoh yang real. Misalnya.
Ada orang yang mengkritik Jokowi.
Tentang tenaga kerja.
Kritik itu boleh, tapi tiba-tiba.
Dia kehilangan kema'rufan rasionalitasnya.
Ada orang asing 10 ribu datang ke Jakarta.
Padahal itu peserta Asian Games dan
Ofisialnya. Tetapi ada juga.
Orang yang melakukan kemungkaran.
Misalnya orang yang termakan hoaxnya Ratna Sarumpaet.
Itu kan udah tahu mungkar hoax.
Memakai apa namanya dia dipoles.
Dia melakukan operasi plastik.
Dia korban penganiayaan, rejim ini dan sebagainya.
Nah, intinya adalah.
Saya setuju amar ma'ruf nahi mungkar jelas.
Tapi amar ma'ruf dengan cara yang ma'ruf.
Dengan cara baik dan nahi mungkar.
Intinya begini, niat.
Itu harus baik, cara harus baik, tujuan juga harus baik. Betul, setuju.
Apa yang dikatakan dan dinarasikan Bang Nasir dong.
Bahwa semuanya akan berjalan baik.
Itu dia, saya setuju Bang Nasir.
Dari awal edukasi kepada warga negara ini.
Reformasi sudah berjalan lama.
Tetapi edukasi politik terutama dari kami.
Para politisi masih rendah.
Ngaku nih politisi ya, ngaku ya. Ngaku, tetapi ingat, Betul, tapi ingat.
Ada dua hal.
Satu regulasi yang belum diterapkan.
Secara betul-betul konsekuen.
Regulasi soal hukum. Yang kedua.
Media pun kadang-kadang lebih ingin.
Iya, makanya Jadi jangan disalahkan politisi aja.
Makanya media kita harapkan juga.
Bisa memberikan edukasi ini.
Makanya media menghadirkan orang-orang berkompeten.
untuk bisa menjelaskan mudah mudahan saja
Mudah-mudahan tidak juga dimaruf-marufkan dan di.
Mudah-mudahan saja undang-undang pers.
Kemudian kode etik jurnalistik itu.
Menjadi rambu, menjadi asas.
Sehingga kemudian orang ingin melakukan.
Campaign hoax dan sebagainya.
Itu bisa terwujud. Jadi pilkada damai.
Atau pileg damai, pilpres damai.
Tanpa hoax itu akan bisa diwujudkan. Diwujudkan.
Kalau bisa pers juga ikut berpartisipasi.
Berkontribusi politisi tadi sudah ngaku ya.
Pers mungkin ya belakangan lah kita.
Yang paling penting adalah.
Pers jangan belakangan dong. Pers itu bisa.
Memutihkan dan menghitamkan.
Media itu adalah pilar keempat.
Demokrasi. Betul, betul. Pilar kelima.
Adalah ini tadi ya.
Sebelum kita break lagi. Oke, kita bicara mengenai.
Ruang publik harus kita isi dalam beberapa.
Bulan ke depan meskipun ada negatif.
Campaign, tapi kita tetap berpolitik dengan sehat.
Apakah peraturannya kurang?
Ataukah memang peraturan yang sudah ada?
Sudah cukup, tapi memang tidak di.
Tidak diamini gitu, tidak dilakukan.
Atau mungkin secara etik malah.
Para stakeholder media lah.
Itu sama sekali masih jauh.
Dari apa yang diidam-idamkan.
Saya setuju bahwa.
Kalau regulasi itu sudah.
Cukup menurut saya. Tinggal bagaimana.
Kita secara konsekuen menegakkan.
Aturan itu. Kita kan terkenal.
Menjadi satu bangsa yang paling banyak.
Membuat aturan dan paling banyak.
Aturan itu dilanggar. Nah, yang kedua.
Kita harus jujur bahwa.
Secara keseluruhan demokrasi kita.
Itu sudah on the track. Tetapi.
Satu hal yang saya setuju.
Bang Nasir sebenarnya, negatif campaign.
Dalam bahasa yang sebenarnya.
Lebih halus, itu mencerdaskan.
Itu membuat orang bisa memilih.
Calon-calon pemimpinnya dengan cermat.
Dan lain sebagainya. Tapi bahasa negatif.
Campaign sendiri itu sudah.
Menjadi debatable di Dan yang kedua.
Ketidaksiapan masyarakat kita.
Menerima itu menjadi.
Sebuah pilihan itu juga menjadi.
Tanggung jawab kita. Sehingga.
Ya itu tadi, beda-beda tipis.
Ini negatif campaign atau black campaign?
Maka tadi nyebut niat. Sayangnya di politik itu.
Niat nggak ketahuan.
Niat itu kan paling tidak.
Terasa ketika dia menyampaikan sesuatu.
Ketika dia bekerja. Dia udah NU, Pak.
Jadi niat itu harus diucapin.
Bang Nasir, yang terakhir untuk Anda, bagaimana, oke, salah satu.
Salah satu selain literasi.
Pendidikan politik bagi semua.
Hukum juga penting untuk memberikan efek jera.
Jadi peraturan KPU.
Soal tentang kampanye itu kan jadi.
Aturan, ya, rujukan bagi semua partai politik.
Tegak belum Anda sebagai Komisi 3?
Sudah tegak belum untuk politisinya, untuk masyarakat?
Kalau saya lihat aturan itu.
Itu sudah bagus ya, ada larangan. Ya.
Bahkan dalam kampanye.
Dilarang mempersoalkan tentang NKRI.
Tentang Pancasila dan lain sebagainya.
Itu sudah sangat sangat bagus ya.
Tinggal bagaimana kemudian KPU.
Kepada masyarakat, edukasi kepada masyarakat.
Sehingga masyarakat ketika
Mendengar ada politisi menyampaikan ini.
Kemudian negatif campaign. Mereka tahu.
Wah, itu negatif campaign.
Dan akan diacuhkan gitu ya. Selama ini dimakan nggak negatif campaign? Ya,
Ada yang termakan, ada juga tidak. Ya.
Jadi menurut saya karena kampanye itu kan.
Orang berusaha untuk mengatakan yang baik.
Paginya dan kemudian mengatakan.
Lain kepada orang lain kan begitu.
Jadi menurut saya memang tinggal.
Bagaimana kita mengedukasikan masyarakat.
Karena ini persoalan menurut saya. Karena
Beberapa waktu lalu misalnya saya membaca satu artikel.
Di mana penulisnya itu mempertanyakan.
Masih percayakah kita kepada demokrasi?
Salah satu persoalannya adalah.
Tentang edukasi kepada masyarakat.
Jadi memang ini penting sehingga masyarakat.
Kemudian tidak terprovok. Walaupun di atas panas.
Masyarakat nggak terbakar. Itu penting.
Jadi apa namanya, vitamin C atau anti vaksin atau
Vaksinnya itu adalah.
Edukasi dan juga penegakan hukum tadi.
Itu juga penting untuk kita semua.
Dan juga yang dilarang selain tadi katanya.
Bang Nasir, black campaign yang dilarang.
Saya harus melanjutkan dialog juga dilarang.
Karena durasi kita sudah habis.
Terima kasih, kita mudah-mudahan.
Dalam beberapa bulan ke depan kita semua.
Kita udah sama-sama ngaku kan malam ini. Sama-sama ngaku, saya sih belum ngaku tapi.
Saya akan mengaku di kemudian hari belakangan. Oke.
Terima kasih Kang Maman. Terima kasih Bang Nasir.
Mudah-mudahan politik kita lebih adem.
Lebih cerdas dan akan diisi.
Gagasan-gagasannya tetap menyehatkan bagi demokrasi kita.
Terima kasih Kang, terima kasih Bang Nasir.
kami akan segera kembali bersajadah tetap bersama kami